Halo, saya akan mengajak Anda untuk lebih dekat dengan politikus tanah air.
Episode The Politician kali ini akan menghadirkan sosok muda usianya 28 tahun.
Dan sudah duduk jadi anggota parlemen di Senayan.
Tapi sebenarnya polisi bukan barang baru.
Karena ia juga lahir dari keluarga politik.
Bersama saya Diana Valencia, inilah The Politician.
Rizky Natakusumah adalah satu dari beberapa jenama atau merek muda di Parlemen Indonesia.
Jalan politik yang ia ambil tak terlepas dari keluarganya.
Yang sudah lebih dulu terjun ke dunia politik.
Ayahnya, Dimyati Natakusumah, adalah mantan wakil ketua MPR.
Mantan Bupati Pandeglang dan sekarang duduk sebagai anggota DPR RI.
Sedangkan ibunya, Irna Rulita, masih menjabat sebagai Bupati Pandeglang.
Sudah 3 tahun duduk di Komisi 1 DPR RI, bagaimana pria 28 tahun ini membuktikan bahwa motifnya
Ke politik benar ingin membawa perubahan.
Dan bukan melanggengkan kekuasaan keluarga.
Selengkapnya di The Politician.
Narasumber episode The Politician kali ini lagi bermain tenis barengan sama teman-temannya di waktu luang.
Kita gangguin sebentar yuk. Lagi.
Episode The Politician kali ini barengan sama Rizky Natakusuma.
Boleh tepuk tangan dikit kali ya buat temennya ya.
Sorry loh ini mengganggu.
Ini sebelum ke Mas Rizky, ini kayaknya asik untuk ngobrol sama temen-temennya.
Karena mumpung ada teman-temannya nih, kita korek-korek dikit ya Mas ya.
Sebentar ini kita anggurin dulu Mas Rizkynya.
Ikutan duduk sebentar.
Ini boleh dengerin, yang ini namanya siapa?
Oke, kalau Melvin kenal sama Mas Rizky dari kapan?
Teman SMA.
Teman SMA, wah ini menarik, kita kulik-kulik nih pas SMA masih kayak apa.
Aku kenalnya pas udah pacaran sama Melvin.
Tahun lalu.
Setahun lalu ya kurang lebih berarti.
Setahun yang lalu.
Setahun lalu juga. Nah, ini kita mau dari yang paling lama kayaknya.
Ini Melvin waktu Mas Rizky pas SMA itu orangnya kayak apa sih?
Kalau dulunya emang sempet kaget sih, nggak ketebak.
Emang. Nggak. Dia nggak ketebak misalnya akan jadi.
Anggota DPR gitu ya.
Belajar banyak juga sih. Iya, dia suka ngajarin kita sih.
Oke, baiklah. Nggak ngajarin lah. Ini ngajarin apa aja kita mungkin langsung tanya ya.
Thank you ya teman-teman ya.
Mas Rizky, ini sorry banget ganggu di tengah waktu main-main bareng sama temen-temen ya.
Emang sering main tenis ya, Mas?
Tenis tuh seru, Mbak. Mbak main tenis nggak?
Nggak main tenis, aku olahraga olahraga mulut alias makan.
Itu saya hobi saya juga sih.
Gitu ya, iya.
Seminggu sekali atau?
Seminggu waktu rutin tiga kali, empat kali.
Tapi sekarang mungkin seminggu sekali karena deket kantor kan.
Nah Mas, ini tadi salah satu teman dari SMA bilang.
Ada banget nih kagetnya waktu Mas Rizky mencalonkan diri gitu ya jadi legislator.
Itu awal mulanya kenapa emang bisa mau jadi legislator sebenarnya apa sih, Mas?
Karena kan Mas Rizky ini lahir dari keluarga politik, ayah, ibu, kakak, bahkan semua juga ikut dalam politik Indonesia gitu.
Tadi jawabannya sebenarnya terlalu bagus. Aslinya itu teman-teman saya masih lumayan shock juga sih saya jadi anggota DPR. Oh ya?
Tapi banyak sih Mbak emang yang ngomongin kayak apakah ini diturunin dari bapaknya, apakah bener-bener diperintah suruh nyalon.
Enggak sebenarnya. Saya juga waktu kuliah ngambilnya tuh ekonomi.
Terus tentu pasti connect sama isu-isunya.
Tapi untuk menjadikan politik sebagai profesi ya nggak.
Nggak pernah kepikiran sebelumnya.
Tapi memang saya juga dibantu karena ada ayah dan ibu saya juga sebenarnya.
Saya nggak pernah tutup-tutupin, ada orang yang mengkritik silahkan, ada orang yang suka juga silahkan.
Tapi saya emang benar-benar terbantu di daerah karena begitu saya perkenalan kepada masyarakat, ke masyarakatnya nih.
Mereka seakan-akan udah.
Udah deket, udah ada tali keluarga, karena figur bapak dan ibu saya itu nggak bisa di dismiss.
Tapi ketika masuk begitu ya, tadi disebutkan bahwa nggak ada sebenarnya ya mungkin wacana-wacana untuk dorongan kayak apa ya, rangsangan gitu dari keluarga itu ada.
Tapi yang memutuskan tetap Mas Ricky sendiri.
Bagaimana ketika pertama kali ketemu konstituen di Dapil Banten 1 ya Mas ya, Kabupaten Lebak dan juga Pandeglang.
Itu bertemu masyarakat, meyakinkan.
Saya akan menjadi perpanjangan tangan Anda semua begitu di Dapil Banten 1 itu seperti apa?
Sampai bisa meyakinkan 56 ribu?
Kayaknya nggak terlepas dari prinsip masyarakat atau publik atau audiens itu suka underdog, Mbak.
Suka orang yang figur baru, terus dia penasaran dan lain sebagainya.
Itu mungkin juga membantu, tapi tentu nggak terlepas dari kiprah ibu saya sebagai yang menjabat sebagai bupati di Pandeglang.
Tentu perkenalan sama masyarakatnya juga kebantu.
Tentu kayak ada beberapa hal yang perlu digarisbawahin sih sebenarnya waktu itu. Saya juga banyak kesalahan, Mbak.
Terus apa namanya, ngomong-ngomong ke masyarakat juga kan pasti sentuhan-sentuhannya beda.
Ini masyarakat yang tinggal di desa dalam desa.
Sedangkan saya kemarin 2018 lulus S2, 2019 mengikuti proses pemilu, itu harus bisa langsung bersentuhan, berkomunikasi sama masyarakat luas yang hidup di desa-desa.
Di kampung-kampung itu pengalaman yang luar biasa.
Jadi sebenarnya ketika masyarakat itu melihat gitu ya, ada anak muda yang berkecimpung di dunia politik, itu sebenarnya jadi salah satu variabel yang Anda bawa juga ke konstituen begitu ya Mas ya?
Karena pasti orang kalau ngeliat balihonya kayak, "Umur berapa nih orang?"
Ini kayaknya setara sama anak saya gitu misalnya ya, Mas ya.
Ya suka kayak begitu, tapi yang penting kita kerja keras aja deh, Mbak.
Tapi pada saat 2019 itu saya mau dengar cerita dari Mas Rizky.
Ayah kan dulu mantan wakil ketua MPR ya, Mas ya?
Kemudian sekarang juga menjabat menjadi anggota DPR.
Kemudian Ibu jadi bupati.
Kemudian kakak waktu itu juga maju dari partai yang beda.
Iya. Nah ini makanya saya bingung pada 2019 ini gimana kondisi rumah ini sama-sama bertempur lewat kendaraan yang berbeda pada saat itu seperti apa sih Mas? Kalau
Kalau saya pribadi.
Namanya juga anak idealis kali dulu, Mbak, ya.
Baru apa S2 kita selesain, masih idealis banget gitu.
Terus saya pikir, kalaupun emang nasib saya masuk ke politik,
Saya pertama pengen masuk ke partai politik yang punya kiprah di pemerintahan.
Itu pertama. Artinya bukan in politics just to be in politics.
Tapi kayak kita ada maksudnya gitu loh untuk memperjuangkan, menafsirkan apa yang jadi aspirasi masyarakat jadi kebijakan.
Jadi itu pertama.
Kedua, generasi saya biasanya presiden pertamanya itu yang benar-benar dirasain Pak SBY.
Jadi ya mau nggak mau, suka nggak suka, figur Pak SBY itu udah kental banget, melekat banget gitu loh. Kayak nggak tahu kenapa dijelasin juga nggak bisa.
Pokoknya kayak ngefans dulu dan alhamdulillah sekarang bisa dikasih kesempatan di Partai Demokrat.
Siapa masih Partai Demokrat yang jadi mentornya Rizky Natakusuma?
Pak SBY.
pak sby kayaknya
Mbak, kalau ketemu sama beliau tuh ya kayak gitu, kayak bapak ini.
Terus beliau orangnya agak beda sama saya dikit gitu. Kalau bilang meeting jam 9 ya, jam 8.05.
Dia udah di tempat. Ah, biar jam 9 bisa.
Jam 9 langsung mulai. Jadi kalau Bapak bilang jam 9 meeting, artinya 8.50 paling telat orang-orang udah harus di sana karena beliau orang on time banget. Kreativitasnya itu loh.
Karena artistik banget.
Gitu kayaknya. Jadi masih bikin lagu, masih bikin lukisan, masih bikin apa. Terus setiap kali kita meeting tentang baik tentang kebijakan luar negeri atau ekonomi, dia selalu ngasih wejangan yang murni berdasarkan pengalaman dia sebagai presiden.
Jadi itu ilmu yang apa kalau nggak berguna buat anak muda kayak saya yang baru masuk politik kayak begini. Jadi keren banget gitu loh. Dan saya salut dan bangga jadi anggota Partai Demokrat.
Tapi di sisi lain memang ngantri juga, Mbak, si prolegnasnya itu. Apa namanya, undang-undang atau rancangan undang-undang yang kita akan bahas di komisi masing-masing, dari komisi 1 sampai komisi 11. Mas Rizky, ini bicara soal tupoksi di Komisi 1. Ini kan sebenarnya ada banyak sekali undang-undang ataupun fungsi legislasi DPR.
Kalau dari perspektif Mas Rizky sendiri sebagai politikus muda di Komisi 1, sebenarnya bagaimana sih Mas dinamika di Komisi 1? Boleh diceritakan mungkin?
Ya, sebenarnya bukan ketidakseriusan kalau saya pandangnya, ini lebih ke pandangan dari anggota-anggota DPR-nya pun kadang-kadang variatif.
Banyak anggota-anggota yang kemarin dalam proses pembuatan undang-undang yang sudah berkecimpung di situ dan mereka pikir memang norma-norma tersebut pantas untuk dimasukkan ke situ. Tapi banyak juga, contohnya kami dari fraksi Partai Demokrat.
Itu selalu menekankan bahwa pemerintah harus bisa mendengarkan aspirasi dari masyarakat. Pertama terkait dengan hak mereka untuk mempunyai kebebasan berpendapat, hak mereka untuk mempunyai kebebasan berekspresi. Terus orang-orang yang menjadi korban baik asusila dan lain sebagainya justru kalau melapor harusnya dilindungi, bukan dijebol, masukin ke penjara.
Nah, ini faktanya memang kita hidup di demokrasi, di DPR pun ini perwakilan dari masyarakat masing-masing.
Ada yang pro, ada yang kontra. Tapi kami dari fraksi Partai Demokrat.
Menegaskan, melakukan audiensi dengan para korban, dengan para pemerhati, orang-orang yang peduli.
Tentu di situ kami coba untuk bisa mutakhirkan atau kita kasih solusi sama-sama. Artinya kami mendesak pemerintah untuk bisa mengeluarkan niat yang serius untuk merevisi undang-undang ini.
Ini Mbak dalam merevisi Undang-Undang ITE ini walaupun secara terbatas.
Tapi di sisi lain memang ngantri juga, Mbak, si prolegnasnya itu.
Apa namanya, undang-undang atau rancangan undang-undang yang kita akan bahas di komisi masing-masing, dari komisi 1 sampai komisi 11.
Di Komisi 1 sendiri, salah satu alasan kenapa adanya penundaan terkait dengan pembahasan revisi Undang-Undang ITE itu.
Karena kemarin kita fokus membahas Undang-Undang Pelindungan Data Pribadi yang gak kalah pentingnya.
Ini pinjaman online dan lain sebagainya memberikan masukan kepada kami bahwa undang-undang ini harus segera disahkan.
Yang harusnya pendek, prosesnya lama.
Jadi setelah undang-undang ini disahkan, kemudian ada undang-undang penyiaran.
Yang sudah berapa lama belum rampung-rampung.
Nah, ini kita coba akan sahkan di periode ini.
Setelah itu pasti kita akan serius membahas revisi Undang-Undang ITE itu sendiri.
Beberapa waktu lalu ini kan sebenarnya tadi Mas Rizky juga bilang ngantri.
Apa sih Mas pertimbangannya Komisi 1 yang ini harus dibahas lebih dahulu?
Apakah karena memang kasus-kasus yang lebih viral lebih banyak misalnya soal pinjol?
Pertimbangannya di Komisi 1 waktu itu seperti apa, Mas?
Pertimbangannya jelas karena yang masuk kepada prolegnas dari tahun.

itu pdp dulu

itu pdp dulu
Demokrat dari dulu selalu memberikan masukan pemerintah, ayo kita revisi.
Awalnya kayaknya pemerintah terkesan defensif.
Apa yang harus direvisi.
Ini sudah benar.
Lama-lama presiden membuka ruang.
Betul, surpres dikirimkan juga pada saat itu ya.

Sedangkan Undang-Undang PDP itu dicanangkan di 2009.
Untuk dibahas di tahun 2020.
Prosesnya cukup cukup panjang, Mbak. Jadi apa namanya?
Memang kita nggak mungkin pleasing atau bikin senang semua orang.
Tapi kita bersyukur Undang-Undang PDP itu juga sebagai ikhtiar kita sebenarnya.
Untuk menjawab kekosongan peraturan perundang-undangan.
Terkait dengan pelindungan data pribadi yang selama ini diatur di Undang-Undang ITE.
Kita mutakhirkan tuh di Undang-Undang Pelindungan Data Pribadi.
Tapi ke depan saya yakin DPR bersama pemerintah.
Harus mencari titik temu.
Dan mendengarkan aspirasi dan suara-suara baik dari generasi muda.
Yang peduli akan faktanya sekarang.
Banyak apa namanya jurnal ataupun forum-forum internasional yang mengatakan bahwa Indonesia ada penurunan demokrasi.
Kepada para korban yang sudah tersandung atau terjerat permasalahan hukum.
Padahal mereka korban, tapi mereka yang disalahkan.
Jadi pelaku begitu ya. Yes.
Ini kita harus dengarkan.
Jadi saya optimis sih ke depan kita bisa cari antara DPR dengan pemerintah.
Untuk bagaimana revisi Undang-Undang ITE ini bakal meaningful, bakal berarti dan menyelesaikan apa yang menjadi permasalahan yang disuarakan sama masyarakat selama ini.
Tapi ini dari kacamata Mas Rizky sebagai ibaratnya generasi muda gitu, Mas.
Seberapa mendesak sih sebenarnya Undang-Undang ITE?
Karena kan tadi sudah disusun.
Oh oke, secara teknis prolegnas yang masuk adalah undang-undang ini dulu.
Baru kemudian undang-undang A, B, C.
Kemudian maka pembahasannya harus ngantri gitu.
Tapi kalau Mas Rizky sendiri melihat bahwa kita tahu ya Mas ya,
Apalagi kita anak muda yang bahkan sekarang generasi tua pun juga udah pakai internet.
Seberapa menakutkannya internet itu.
Bagaimana celah-celah yang bisa dimanfaatkan orang yang tidak bertanggung jawab.
Oknum-oknum kayak gitu gitu ya Mas ya.
Seberapa mendesak sih, Mas, untuk membahas hal

Apa perspektif Mas Rizky ketika nanti misalnya Komisi 1 hendak membahas UU ITE ini?
Karena ini tadi Mbak udah jelasin semuanya.
Tapi yang jadi dilema kan sebenarnya kita pengen mentranslate.
Kita pengen mencerminkan norma-norma budaya yang kita miliki nih di negara kita.
Yang kita lihat atau kita rasakan di kehidupan sehari-hari ke dunia online.
Jadi online itu.
Bukan tempat ruang atau apa ruang yang di mana masyarakat diberikan kebebasan seluas-luasnya.
Bahkan menjadi anarkis dan lain sebagainya.
SARA dan lain sebagainya.
Itu yang kita mau stop.
Jadi kita harus strike the balance.
Kita harus menemukan titik balance antara kebebasan di satu sisi.
Tapi di sisi lain kita juga harus bisa menerapkan budaya atau norma kita itu.
Nah, ini susah, Mbak.
Ini bukan hal-hal yang simpel.
Jadi Komisi 1 sendiri pun akan menggelar rapat dengar pendapat umum.
Pakar-pakar, para korban, dan lain sebagainya.
Kita harus ini banyak sekali masukan-masukan yang harus bisa diberikan solusi yang benar-benar berarti gitu.
Jadi nanti revisinya jangan sampai sudah direvisi.
Apa namanya, tapi.
Masih banyak pasal-pasal atau poin-poin yang nanti dinilai oleh masyarakat masih karet.
Jadi ini proses ke depan menurut saya memang agak rumit, tapi saya optimis bisa diselesaikan dalam periode ini.
Kalau sejumlah pihak kan menilai bahwa ini rasanya UU ITE ini harus direvisi menyeluruh.
Tapi kan pemerintah mencanangkan revisi terbatas ya Mas ya.
Kalau Mas Rizky sendiri berpendapat, apakah memang revisinya memang lebih baik terbatas terlebih dulu?
Biar mungkin.
Lebih cepat pembahasannya atau seperti apa, Mas?
Nah, tentu kita harus dengar masukan dari masyarakat.
Masyarakat pengennya undang-undang ini dibalikan ke marwahnya.
Yaitu memberikan pelindungan kepada konsumen dalam transaksi elektroniknya.
Bukan justru untuk mencederai kebebasan berpendapat.
Bukan mencederai kebebasan berekspresi yang bisa menurunkan citra Indonesia.
Nah, ini mungkin di situasi COVID, pandemi COVID-19 ini demokrasi atau sistem politik itu bukan jadi prioritas pemerintah.
Tapi dirasakan oleh masyarakat.
Madaratnya gitu, permasalahannya.
Baik itu terkait dengan kebebasan berpendapat.
Baik itu permasalahan-permasalahan yang tadi Mbak sebut, korban malah dijebloskan ke penjara dan lain sebagainya.
DPR harus mempunyai komitmen yang jelas.
Karena di DPR ini banyak fraksi.
Belum tentu fraksi satu sama fraksi yang lain kepentingannya sama.
Kayaknya di mana pun kayak begitu.
Di sisi lain pemerintah pun harus bisa serius bukan hanya untuk mencanangkan revisinya.
Tapi benar-benar mempunyai gagasan atau benar-benar kita rembukan untuk mencari solusi atau mengadres permasalahan yang selama ini mencuat di publik.
Jadi dalam revisinya itu saya pengalaman kemarin bahas Undang-Undang Pelindungan Data Pribadi.
Itu lumayan tuh Mbak, bersiteru antar fraksi.
Fraksi-fraksi sudah setuju, belum tentu pemerintah setuju.
Pemerintah udah setuju, belum tentu kejaksaan setuju.
Dan banyak stakeholders yang benar-benar perlu kita pertimbangkan.
Jadi solusi yang meaningful.
Revisi Undang-Undang ITE ini penting.
Tapi harus bisa kita jamin bahwa bisa merepresentasikan kepentingan dari seluruh stakeholders.
Dari semua kalangan yang memiliki permasalahan yang selama ini mereka kemukakan di publik.
Kalau dari pemerintah ini kan ada mengusulkan tambahan ataupun revisinya itu adalah 9 pasal, Mas.
Ada kalau sebut saja pasal 27, kemudian pasal 36, pasal 27 sampai 34 kurang lebih seperti itulah.
Ada 9 pasal yang diminta untuk direvisi nanti apabila kalau dibahas antara Komisi 1 dan juga pemerintah.
Kalau dari Mas Rizky sendiri melihat
Pasal-pasal apa saja sih Mas yang bermasalah atau mungkin yang wah ini harus direvisi?
Supaya tidak menjadi pasal karet dan nggak menimbulkan masalah-masalah serupa gitu di masyarakat.
Menurut saya 9 sampai 10 pasal yang kemarin dicetuskan sama pemerintah melalui surpres untuk bisa direvisi.
Itu memang pasal-pasal yang selama ini mencuat di publik sebagai sumber dari permasalahan.
Jadi ini wajib semuanya kita beresin.
Tapi tentu yang kita pengen itu takarannya, Mbak.
Takaran dari pencemaran nama baik itu seperti apa?
Ini terus penghinaan seperti apa.
Terus yang lain-lain, merugikan orang lain itu seperti apa.
Jadi banyak pasal-pasal yang memang publik melihat seperti pasal karet.
Dan juga para pemerhati atau pakar hukum sekalipun mengatakan bahwa ini harus bisa direvisi.
Artinya harus ada keseriusan.
Antara DPR dengan pemerintah di Komisi.
Sebentar lagi mungkin kita akan membahas rancangan undang-undang penyiaran.
Tapi dugaan saya sih kayaknya nggak terlalu lama ini.
Setelah itu kita baru bisa revisi Undang-Undang ITE yang memang kepentingannya udah menyeluruh.
Saya yakin jurnalis juga sekarang agak segan-segan juga kalau misalnya nulis sesuatu di online atau apa di TV.
Kita ingin berikan ruang untuk dialog, untuk publik, untuk berdialog.
Dan kami dari DPR harus serap.
Jangan sampai kepentingan ego masing-masing yang dikedepankan.
Kita harus serap masukan dari masyarakat, dari para pakar untuk bisa memberikan solusi yang meaningful tadi dalam revisi Undang-Undang ITE ini.
Saya nggak setuju sama penggambarannya.
Karena seakan-akan ini kerajaan.
Seakan-akan nanti Perdana Menteri ditunjuk sama raja.
Terus nanti wakil-wakilnya juga ditunjuk.
No, we need demokrasi.
Mas Rizky, ini kita lagi keliling di
Di Dapil. Kelurahan Sukaratu, Kecamatan Majasari, Pandeglang.
Tapi kalau melihat adanya sejumlah orang yang merasa bahwa kayak ini sepertinya dinasti politik nih.
Dari ayah, kemudian ibu jadi bupati.
Kemudian Mas juga dari anggota DPR.
Dapilnya dapil Pandeglang dan juga Lebak begitu.
Menanggapi hal itu seperti apa sih?
Yang saya rasa sih kayaknya di sektor-sektor lain pun kayak begitu.
Ada bapaknya dokter di rumah sakit ini.
Anaknya jadi dokter.
Kayaknya ini titipan bapaknya dan lain sebagainya.
Saya serahkan ke publik.
Saya biasa, Mbak.
Dapat dapat apa sinis kayak begitu.
Dulu juga saya pramuka menang.
SD saya. Ini pasti karena Bapak.
Karena anak bupati kayak. Jadi dari.
Dari kecil.
Dari dulu sering.
Jadi sekarang udah yang kayak "Ah, ya udahlah gitu. Oke, Tapi.
Tapi memang prinsipnya sebenarnya kita pengen memperluas kesempatan itu.
Yang tadi kita bahas.
Terkait dengan memperluas bagaimana kesempatan yang saya punya bisa dimiliki sama anak-anak lain.
Anak-anak muda lain.
Di Pandeglang ini secara khususnya.
Tapi dinasti politik tuh sah-sah aja nggak sih, Mas?
Menurut Mas Rizky?
Saya nggak setuju sama penggambarannya, termnya.
Karena seakan-akan ini kerajaan.
Seakan-akan nanti Perdana Menteri ditunjuk sama raja.
Terus nanti wakil-wakilnya juga ditunjuk.
Karena di 2019 itu kan ada cukup banyak orang.
Ataupun caleg ibaratnya.
Yang juga sama kayak Mas Rizky.
Misalnya ayah ibunya juga datang dari dunia politik begitu.
Tapi sebenarnya pernah berbeda pandangan politik nggak sih, Mas?
Sama keluarga sendiri.
Misalnya sama ayah, ibu.
Di banyak aspek, banyak sektor, banyak area.
Beda banget, Mbak.
Ya, kayaknya dari generasi juga udah.
Ibu-ibu Majelis Taklim.
Mau dia visinya apa segala macam pasti pakai taste beliau gitu.
Saya lahir tahun
94, sekarang umur 28 tahun, pasti taste.
Cara ngelihat dunia, cara ngelihat semuanya pasti beda.
Jadi banyak hal-hal yang beda.
Tapi juga di sebagian hal fundamental atau sebagian hal yang mendasar.
Seperti pendekatan ke masyarakat.
Saya yang harus belajar sama ibu saya gitu loh.
Justru saya yang harus benar-benar ngambil ilmu dari.
Dari ibu saya karena kedekatan beliau sama masyarakat yang cair banget.
Jadi ada hal-hal yang kita harus akuin.
Harus bisa kita ambil dari pendahulu kita.
Tapi juga ada hal-hal yang sebenarnya kita harus bisa dobrak.
Dan bikin pembaruan yang benar-benar merepresentasikan taste.
Keinginan, aspirasi dari anak-anak muda yang kita wakilin.
Yang belum tentu nyambung sama generasi atas.
Lebih dewasa.
Kenal nggak, Bu?
Baru sekali.
Pak Rizky Natakusuma.
Ini kadang kegiatan-kegiatan kayak gini ya, Mas ya.
Misalnya menyapa masyarakat.
Karena kan mungkin yang milih Mas Rizky lebih banyak yang muda misalnya tadi Mas Rizky bilang.
Jadi kalau gabung sama ibu-ibu, gabung sama bapak-bapak, ini juga kita harus bisa keeping up gitu.
Saya paling senang justru sama mama.
Maknya mak yang ini.
Tapi ya pokoknya seru lah.
Emak-emak tuh pamungkas pokoknya.
Jadi mereka kalau udah bilang A, suaminya pasti ikut dan anak-anaknya pasti ikut.
Jadi tugas politisi sekarang terbesar adalah bagaimana cara memenangkan hati dari emak-emak.
Mas Rizky, bagaimana nanti kalau misalnya pun terus berkarir di politik begitu untuk tetap menjaga langgam berpikirnya tetap muda, Mas?
Dari awal emang ini jadi dilema banyak.
Bukan hanya politisi, tapi anak-anak muda yang berkiprah di politik.
Tapi ya pertama nggak ada gunanya. Kita tahu apa namanya, utara tuh arahnya ke mana.
Kalau kita nggak tahu di depan ada tantangan-tantangan apa aja yang harus kita bisa lewatin untuk menuju tujuan di utara itu gitu loh, kompas kita.
Jadi artinya anak-anak muda sekarang juga.
Harus bisa punya pemahaman yang real.
Jangan sampai mereka nanti berapi-api, semangat betul, idealismenya tinggi, tapi begitu masuk ke dalam sistem, mereka sadar nggak semudah membalikan tangan, frustrasi.
Atau malah ikut ke gerbong yang selama ini mereka pengen apa?
Berantas gitu. Join gitu misalnya. Oh, oke. Gitu. Jadi.
Jadi ya banyak.
Jadi kita harus punya, kalau dari pandangan saya pribadi, idealisme harus bisa dipegang.
Terus, tapi jangan sampai karena kita kaget bahwa di dalamnya nggak sesuai dengan ekspektasi.
Banyak variabel variabel yang harus dipertimbangkan gitu ya.
Itu proses belajar.
Katanya nggak mungkin soal yang jerumet kayak begini bisa diselesaikan 1, 2, 3, 4, 5 sampai 10 tahun.
Ini langkah ke depan.
Tapi generasi muda sekarang kayaknya harus bisa ambil dari sekarang.
Saya selalu support kalau misalnya ada generasi muda yang mau masuk ke politik, apalagi di lokal.
Warga kayak begini yang harusnya bisa dapat pelayanan dari wakil-wakilnya gitu loh.
Yang tinggal di kampung-kampung, di desa-desa.
Bukan untuk duduk di DPR, pakai jas apa segala macam.
Dan yang ngirim kita bukan anak muda doang.
Ibu-ibu yang dana pensiunannya dari suaminya yang tugas di TNI misalnya nggak dapat.
Itu kita harus perjuangkan, itu urusan orang tua.
Terus rumah tidak layak huni dan lain sebagainya. Jadi banyak, Mbak.
Tapi intinya anak-anak muda sekarang kayaknya kita harus bisa.
Bukan tuntun, tapi kasih mereka akses pemahaman yang jelas.
Akan sebenarnya proses politik itu seperti apa rumitnya.
Makanya kalau di parlemen ada parlemen remaja.
Gimana cara bikin perubahan dalam sistem parlemen.
Kayak gitu-gitu tuh benar-benar membantu ngasih pemahaman ke anak-anak muda.
Untuk buat perubahan yang real dan benar-benar bisa dilaksanakan.
Diketok apa digedor, Mas?
Bahkan dia sampai bikin pengumuman masjid kadang-kadang depan pintu saya kayak innalillahi.
Mas Rizky, ini kita lagi tadi habis.
Ke yang nanti apa tuh katanya?
nah itu khas pandeglang
nah itu khas pandeglang
Tapi sebelum makan-makan enak nih, kayaknya aku mikirnya juga udah lapar sih.
Jadi kalau di The Politician itu ada segmen menjawab warganet.
Yang pertama nih, misalnya Mas Rizky ini kan setelah jadi legislator mungkin ada giat di dapil.
Terus kemudian juga ada rapat-rapat komisi.
Gimana sih cara melepas penat?
Apakah sama seperti anak-anak muda lainnya?
Atau legislator muda tuh punya cara yang berbeda?
Saya makan biasanya.
Makan ya.
Makanya sejak dilantik naiknya lumayan.
Tapi ini lagi di push turun lagi.
Tapi banyak, Mbak, kayak yang kita coba buat.
Apa sih kalau Mbak juga pasti kalau lagi penat ngapain sih, kita nonton Netflix misalnya.
Atau kayak ada apa di YouTube yang baru.
Saya dari kelas 4 SD kayaknya.
Dari 4 SD.
SD suka main gitar.
Diajarin dulu sama ada yang kerja sama saya waktu itu.
Awalnya kayak biasa lagu-lagu Peter Pan.
Zaman-zamannya Ariel masih keren-keren.
Terus tapi kayak saya kayaknya influence-nya lebih ke blues.
Atau jazz sedikit.
Tapi kayak apa aja sih kalau musik yang lagi suka, yang lagi enak, baru ngedenger lagu apa misalnya.
Apalagi sekarang banyak band-band baru nih.
Band-band apa sih yang booming baru kayak 420 apa segala macem.
Lirik-liriknya juga makin keren.
Tapi kadang-kadang nggak sadar kerjaan wah, udah mau rapat.
Ada gitar tuh di Komisi 1 ada di ruangan Mas Rizky.
Atau di rumah?
Tapi dulu di ruangan ada.
Tapi karena kita kalau rapat kan dari ruang meeting ke ruang meeting lain, Mbak.
Nggak mampir ke ruangan ya.
Tapi jadi jarang yang kayak lama di ruangan, jadi mau pulang lagi.
Meskipun tadi udah hobinya main gitar, tapi suka baca buku atau nonton film nggak sih, Mas?
Atau lebih suka yang mana?
Buku atau film?
Kalau dari waktu yang diluangin lebih banyak pasti nonton.
Tapi saya suka banget sih sebenarnya baca baca buku.
Saya pakai Kindle itu yang elektronik.
Jadi apa ya, kalau baca buku tuh kayak.
Pertama, bikin ngantuk.
Saya kadang-kadang suka susah tidur.
Jadi ngebaca buku tuh ngebantu buat tidur, misalnya 15 menit sebelum tidur atau setengah jam sebelum tidur.
Itu baca buku dan kita belajar hal-hal yang kita nggak dapetin di kerjaan sehari-hari.
Tentang novel atau misalnya tentang biografi seseorang.
Banyak lah, banyak yang kita bisa pelajari.
Lebih suka baca apa Mas? Novel, biografi, atau justru kayak yang berhubungan sama politik mungkin?
Saya suka autobiografi.
Jadi kayak misalnya ada ya sebagian politisi, sebagian kayak hidupnya didedikasiin ke apa, misalnya ada Autobiography of.
Yogi, kita yoga dan lain sebagainya.
Terus kayak karena nggak harus baca, nggak harus ingat plotnya, Mbak, kalau autobiografi kan.
Jadi kita baca di tengah-tengah juga kita ikutin aja alurnya, alur hidup mereka gitu.
Siapa anggota di Komisi 1 yang paling dekat?
Karena kan di Komisi 1 ini juga banyak nih legislator muda.
Ada Mbak Puteri Komarudin.
Nah, jadi ada banyak banget yang muda-mudanya.
Paling deket sama siapa sih, Mas?
Yang muda-mudanya tuh di Komisi 1 ada Hillary, ada Farah, ada Slamet Aryadi kalau nggak salah.
Sama ada Imron, tapi kayaknya Imron pindah komisi sama saya.
Walaupun beda-beda partai, tapi kayaknya taste Taste humornya recehnya sama-sama. Heboh.
Receh semua orang-orangnya, kadang-kadang kayak kalau lagi sama mereka tuh nonstop ketawa-ketawa.
Terus apalagi kalau ada Slamet Riyadi dari Madura.
Oke, itu punya grup WhatsApp-nya nggak sih, Mas?
Yang legislator muda di Senayan nggak cuma di Komisi 1 ya, tapi juga di
Nama grupnya apa?
Namanya kalau nggak salah Kaukus Pemuda Parlemen Indonesia.
Waduh, namanya serius ya.

Itu jangan dibongkar ya.
Tapi ya gitulah maksudnya kayak kita.
Kalau sama yang muda-muda tuh cair banget ngobrolnya.
Tapi kalau ngomongin keluarga, ini Mas Rizky kan tiga bersaudara nih.
Mbak Rizka, Mas Rizky, kemudian Mbak Risya.
Nah, bertiga ini akur gak sih, Mas?
Kalau di rumah atau justru kebanyakan berantemnya?
Boleh dong ceritain kayak pas kecil tuh pernah nggak sih rebutan-rebutan?
Remote TV misalnya gitu?
Saya jahil anaknya.
Cowok sendiri kan?
Jadi kakak saya sama adik saya tuh selalu gang up.
Atau kayak ngerembuk buat ngelawan.
Saya kayaknya. Oh gitu, once against two gitu ya jadinya ya. Jadi Apa
Nggak tahu ya.
Saya dari kecil tuh kalau adik saya lagi nonton gitu kan.
Mbak tahu Hachi anak sebatang kara.
Betul, Hachi yang mencari ibunya.
Tahu juga. Tahu dong, Tsubasa sama Hachi.
Ya ampun, Dulce Maria lah.
Mau banget lagi.
Saya bakal berdiri di depan TV-nya aja, saya alingin gitu misalnya.
Atau kayak saya pegang remote terus dia lagi nonton, saya matiin, terus saya pura-pura tidur.
Oh gitu, iseng ya, ya ampun.
Jadi sampai sekarang kayaknya mereka agak trauma.
Jadi setiap kali saya masuk ke kamar mereka aja nih sekarang nih, pasti udah diusir duluan.
Nah, tapi Mas kalau di rumah yang lebih galak siapa Mas? Bapak atau ibu Mas?
Ibu ya lebih galak ya. Galaknya gimana, Mas? Lebih bawel atau gimana?
Oh, diingetin tuh ya.
Ingetin, subuh diketok-ketok.
Oh, diketok apa digedor, Mas?
Bahkan dia sampai bikin pengumuman masjid kadang-kadang depan pintu saya kayak innalillahi.
Supaya ingat ya.
Kalau ngomongin lagi Mas soal Komisi 1, ada yang nanya, di Komisi 1 siapa sih yang paling galak?
Orang galak tapi semangatnya luar biasa. Ini ketua DPD Jawa Barat Partai Demokrat itu kebetulan kapoksi saya kadang-kadang kalau ngasih perintah atau ngasih arahan.
Cara beliau komunikasi tuh kayak gitu, kayak cowboy.
Semangat gitu ya.
Jadi Semangatnya semangat luar biasa ya?
Harus begini, begini, begini. Jadi kita juga ikut semangat gitu loh, ikut ini ya beliau.
Tapi banyak senior Demokrat, ada Pak Teuku Rifki, ada Pak Syarif Hasan, nggak pernah marah tapi wejangannya selalu kena.
Setelah jadi legislator ada nggak sih Mas yang, atau jadi anggota DPR ada nggak sih yang kebiasaan yang tadinya Mas Kiki biasa lakukan tapi nggak dilakukan lagi setelah jadi anggota DPR, ada nggak?
Dulu saya baca berita sejam bisa 3 kali.
Sekarang paling sehari sekali.
Oh ya, kenapa justru bukannya kalau anggota DPR harus keeping up sama berita?
Iya sih, Mbak, tapi kadang.
Beritanya datangnya itu dari surat-surat yang di DPR juga kan. Justru newsnya kan datangnya dari pembahasan yang di DPR itu.
Tapi kadang-kadang kita juga butuh baca berita karena kita butuh opini-opini dari pakar, dan lain sebagainya. Betul, pengamat, dan lain
Jadi itu sih, kadang-kadang malah saya habis kerja seharian nonton berita di rumah juga udah yang kayak aduh nggak mau gitu loh.
Udah berat nih kayaknya.
Apalagi kalau berita tentang Komisi 1, aduh ini lagi, ini lagi.
Kayak kemarin yang rame itu.
Mas Rizky, tapi kalau nggak ke Partai Demokrat nih ya, Mas Rizky mau ke mana?
Kira-kira ada partai lain nggak yang sebenarnya udah kayak, kayaknya saya cocok deh di partai ini gitu?
Kalau saya cocok kayaknya, saya kenapa masuk ke Demokrat karena selain saya ngelihat figur Pak SBY.
Terus pemerintah udah pernah di pemerintahan 10 tahun sukses memimpin, dan faktor-faktor lainnya.
Dari gaya saya ngomong, dari gaya saya mikir, itu kayaknya cocok sama pemikiran atau apa yang dicetusin sama Mas AHY terutama nih sekarang-sekarang ini.
Kayaknya kalau disuruh gabung partai lain kayaknya enggak deh.
Ini kita, Mas Ahaye pengen bangun gerakan, ngajak anak-anak muda, ngasih kepercayaan ke saya untuk melakukan beberapa hal di Komisi 1, di Badan Anggaran, tolong suarakan ini.
I feel at home gitu loh.
Saya udah ngerasa saya di rumah dengan ada sentuhan kayak begitu.
Jadi ya Partai Demokrat kayaknya, Mbak, through and through.
Mas terakhir, kalau nggak jadi legislator atau anggota DPR, Mas Rizky kira-kira akan berprofesi menjadi apa?
Apakah pengusaha saja atau juga ada profesi-profesi lainnya yang
Jadi gitaris kan, jadi seniman, apa saingannya Ariel gitu kan, tiba-tiba manggung di Synchronize Fest gitu misalnya.
Ada nggak, Mas? Ada profesi lain nggak di pikiran?
Pembalap MotoGP terus mau jadi pemain bola.
Jadi pemain bola kita.
Soalnya aku lihat di Instagram sering main futsal, sepak bola gitu-gitu ya Mas ya.
Bola. Terus kalau enggak ya saya pengen masuk ke music college dulu, apa nekunin musik.
Tapi nggak tahu orang tua waktu itu nggak setuju.
Nggak ngerti kenapa.
Kayaknya lebih berguna dari ekonomi, tapi nggak tahu lah.
Iya, Mbak, cita-cita kayak berubah-berubah terus, Mbak.
Oke, siap. Ini kayaknya kita udah mau nyampe nih, Mas.
di tempat di jorong saya juga udah mulai lapar nih ya mas
Kita perluas bagaimana kesempatan yang saya punya ini bisa dimiliki sama anak-anak Pandeglang yang tinggalnya di kampung-kampung.
Di Pandeglang dan di Lebak atau di Banten secara keseluruhan permasalahan masih banyak, Mbak.
Nah, Mas Rizky, mana nih? Tadi sini udah agak kerucuk-kerucuk nih.
Jorong, udah pernah coba? Iya.
Cemilan. Belum, belum pernah.
Dari kecil udah sering nyoba ya, Mas? Itu apa sih, Mas, kayak
Kue kue kue. Jadi

Ya basah, karena dalamnya ada gula merahnya.
Jadi sebenarnya mirip-mirip sama sebagian kue tradisional lain.
Tapi ya ini khas Pandeglangnya seperti ini.
Di mana? Di warung sini nih.
Warung sini.
Ini emang terkenal dia apa jojorongnya.
Iya, pernah.
Mau jojorong dong Bu, cobain Bu, lapar Bu, pakai kopi hitam kali ya Mas.
Ya enak kali ya pakai kopi hitam ya.
Ini sembari ibunya nyiapin, kita duduk dulu kali ya, Mas Rizky ya.
Terima kasih. Oh, ini yang namanya jojoro.
Ini dalamnya tuh apa sih?
Dalamnya ini gula merah.
Gula merah.
Awas moncrot bahasanya tuh kalau Iya benar.
Ada gula merahnya.
Jadi enak sebenarnya jojorong itu.
Apalagi kalau yang buat tangannya tangan emak-emak.
Disiram gula merah, tapi gula merahnya di Ini pas.
ini pas banget ya makan kopi hitam
Eh Mas, tapi sambil makan jojorong nih.
apa yang terjadi
Apa sih yang paling dibutuhin sebenarnya?
Pertama, pembangunan infrastruktur jalan.
Itu yang kalau Mbak keliling-keliling ke daerah-daerah.
Atau ke kecamatan-kecamatan.
Ya itu yang diminta sama masyarakatnya.
Bahwa akses jalan dari rumahnya ke puskesmas.
Dari rumahnya ke sekolah dan lain sebagainya.
Itu masih perlu pembangunan yang intensif gitu loh.
Jadi pertama pembangunan infrastruktur jalan.
Kedua, jaringan telekomunikasi.
Itu juga di Pandeglang agak ribet karena.
Dia nggak tercover dengan jaringan telekomunikasi yang bagus.
Jadi dia punya HP, punya pulsa.
Belum tentu punya jaringan ke 4G.
Sedangkan kalau kita jalan 2 jam dari sini ke BSD,
Jadi ada disparitas antara Banten Selatan.
Dan Banten Utara di Tangerang.
Raya asli Tangerang kan.
Jadi ini yang kita perjuangkan.
Pertama di pembangunan infrastruktur.
Mungkin di Komisi 1 saya nggak punya pengaruh di situ.
Tapi saya juga duduk alhamdulillah di badan anggaran.
Jadi kita perjuangkan yang namanya dana alokasi khusus.
Atau dana transfer dari pusat ke daerah.
Membantu anggaran daerah yang kecil.
Untuk membangun infrastruktur jalan di kampung-kampung.
Jadi itu yang kita sedang perjuangkan.
Ini yang kita berikan.
Jadi memang kita nggak bisa kalau di DPR itu.
Cangkupannya ke seluruh sektor.
Tapi kita bisa menjelaskan ke masyarakat.
Karena masyarakat kita juga udah cerdas.
Bahwa di komisi kita tugasnya adalah A.
Tapi saya juga duduk di badan anggaran.
Which is agak beda tugas-tugasnya yang kita perjuangkan.
Kesehatan, pendidikan, sanitasi, dan lain sebagainya.
Dan infrastruktur jalan.
Jadi rumit tapi bisa dibikin simple.
Tapi di Pandeglang ini cukup banyak pemilih muda, Mas.
Pas Mas Rizky di 2019 itu.
Banyak Mas yang usianya mungkin seumuran Mas Rizky.
Atau mungkin di bawah hanya beda 3-4 tahun aja begitu?
Banyak, Mbak, tuh masih pada muda-muda di sini.
Dan saya juga getol juga sebenarnya ketemu sama anak-anak muda. Anak-anak mudanya Pandeglang.
Dan juga Lebak ya yang jadi dapil.
Malah saya boleh jujur, tadinya saya mungkin ngiranya.
Aduh, aktivis ini tiap hari berdemo apa segala macam semuanya.
Tapi setelah ketemu itu merubah pikiran banget.
Ternyata ini orang-orang, ini anak-anak pinter-pinter nih.
Terus mereka berambisi semua.
Terus mereka menyuarakan aspirasi dari masyarakat.
Atau yang mereka pandang penting buat dibangun.
Sama pemerintah baik di daerah atau pusat.
Kemarin pas naik BBM juga rame di Kabupaten Pandeglang.
Terutama dari OKP, OKP, organisasi kepemudaan.
Dari organisasi kemahasiswaan semuanya.
Turun untuk menolak kenaikan harga BBM kemarin.
Kalau Mas Rizky sendiri kan sebenarnya ibaratnya punya privilege, Mas.
Untuk bisa mengenyam pendidikan di luar negeri mungkin.
Yang ibaratnya bisa lebih maju kemudian.
Misi pribadi Mas Rizky sendiri kepada teman-teman yang muda mungkin.
Yang mungkin belum punya kesempatan yang sama mungkin.
teman teman di kabupaten pandeglang di kabupaten pandeglang
Di Kabupaten Lebak yang ingin Mas Rizky tularkan apa? Mas?
Ya, sebenarnya prinsipnya yang tadi Mbak udah jelasin.
Saya terlahir kan lumayan beruntung, Mbak, dari bapak ibu saya.
Kemudian juga karir saya sampai sekarang.
Semangat yang saya punya, kesempatan yang saya punya.
Nggak terlepas dari apa yang udah menjadi takdir kehidupan saya.
Nah, kita sekarang pengen nge-translate.
Atau kita perluas bagaimana kesempatan yang saya punya ini.
Di Pandeglang dan di Lebak atau di Banten secara keseluruhan.
Permasalahan masih banyak, Mbak. Stunting misalnya.
Gimana yang harusnya ini anak bisa menjadi anak yang sukses.
Jadi anggota DPR, jadi bupati, tapi seakan-akan digagalkan karena kita gagal.
Sebagai apa satu pemerintah.
Ataupun satu masyarakat untuk menangkis atau memberantas stunting tersebut.
Jadi banyak yang bisa kita lakukan buat intinya adalah memberikan kesempatan.
Buat anak-anak muda ini bisa punya cerita lebih baik daripada orang tuanya.
Dan sekarang di era media sosial, teknologi yang luar biasa.
Cita-cita anak-anak di kampung udah beda, Mbak.
Kalau dulu mungkin sekolah sampai SD, habis itu disuruh ke sawah sama bapaknya.
Alhamdulillah kalau bisa kerja di pabrik.
Kalau sekarang bapaknya petani, anaknya udah punya influencer TikTok.
Atau kayak anaknya tiap hari nontonnya BTS lah, apa segala macem, Korea, drama Korea.
Jadi gairahnya udah lebih tinggi, semangat buat sukses dan lebih terbuka pikirannya udah lebih tinggi.
Tinggal si pemerintahnya itu sendiri, baik di level kabupaten kota, provinsi atau pusat.
Harus bisa mewadahi gairah tersebut.
Kalau di DPR, Mas, ini sebenarnya menarik untuk membahas sebenarnya bagaimana interaksi.
Politikus mudanya, apakah memang juga terlibat sama hal-hal yang juga terjadi di partainya masing-masing?
Ada yang lagi berseteru gitu di daring, itu politikus mudanya juga ikutan nggak?
Kalau guyup-guyup aja enggak, karena kita punya kepentingan masing-masing.
Dan Mbak mau ke komisi mana pun atau mau dilihat dari segi apa pun pasti ada benturan antar fraksi.
Tapi si anak-anak mudanya ini sendiri biasanya.
Semangatnya itu lebih, ayo kita selesaiin sesuatu nih gitu loh.
Mumpung kita lagi dikasih kesempatan untuk jadi wakil masyarakat.
Membela aspirasi mereka di pusat, di ayo.
Mungkin kita beda partai, beda fraksi, tapi ayo kita itu selesaikan. Itu.
Tapi tentu kalau intrik-intrik, kalau misalnya ada permasalahan antar fraksi atau antar partai.
Kayaknya ini bakal lebih jelas kelihatan nanti kalau udah mau masuk pemilu 2024.
Ini kita belum masuk saja udah seperti itu.
Kalau kata Pak Jokowi kemarin, paling banter anget jangan panas. Jangan panas.
Bicara soal Mas AHY, saya juga menarik untuk mengulas sebenarnya.
Ataupun menanyakan kepada Mas Rizky sebagai politikus muda.
Bagaimana sebenarnya kepemimpinan Mas AHY di Partai Demokrat?
Apakah sebegitu signifikannya?
Karena kan kerap juga disebutkan bahwa Mas AHY ini masih belum cakap misalnya.
Atau masih belum se
Se-firm itu untuk bisa memimpin Partai Demokrat begitu.
Tapi kalau Mas Rizky sendiri berpendapatnya seperti apa?
Ya, ada alasan kenapa itu jadi opini sebagian orang.
Karena ada segelintir oknum-oknum tertentu yang pengen mencitrakan Mas AHY seperti itu. Gitu.
Tapi kalau Mbak pernah ketemu orangnya, Mbak pernah ngobrol langsung sama orangnya.
Kayaknya semua bukan tuduhan tapi yang digambarkan itu terbantahkan.
Karena beliau itu orangnya inklusif sekali.
Dalam mengambil kebijakan, keputusan benar-benar harus proper semuanya.
Terus apa namanya, sangat cair kalau misalnya komunikasi dengan beliau.
Saya kalau ketemu kadang-kadang suka lagi naik tangga di DPP.
Suka ketemu sama beliau.
Terus beliau juga pernah ngasih saya instruksi hal-hal yang cukup unik buat saya.
Tapi saya ngelihatnya kayak ini semangat belajarnya tinggi banget.
Udah gitu energinya luar biasa, disiplinnya luar biasa.
Jadi kita melihat kita bangga punya pemimpin seperti ini.
Dan kita nggak sabar buat ngelihat sosok Mas AHY ini bisa benar-benar berkiprah di pemerintahan di negara kita.
Terakhir Mas, selama 3 tahun duduk, kurang lebih ya Mas ya, 3 tahun di Senayan.
Apa yang belum Anda kerjakan untuk dapil Anda?
Dan akan Anda kerjakan dalam kurun waktu setahun ke depan?
Sebelum nanti akhirnya purna tugas jadi anggota DPR.
Oh, banyak, Mbak.
Yang belum dikerjakan karena kan pasti Mbak juga paham.
Anak muda waktu mau masuk pemilu pasti bicaranya terkait dengan banyak hal.
Tapi karena di komisi pun terbatas ruang lingkupnya.
Terus di DPR itu kan nggak kayak kepala daerah atau di eksekutif.
Kalau di eksekutif kita langsung bisa mengimplementasikan kebijakan kita.
Atas persetujuan DPR.
Kalau di DPR kita harus lobby kiri, lobby kanan, giring kanan, giring kiri.
Ini proses yang agak lebih susah dari yang saya kira.
Jadi banyak, apakah terkait dengan infrastruktur belum cukup.
Ariski katanya, 65 miliar yang kita bawa dari pusat ke daerah dalam 3 tahun terakhir belum cukup.
Yes, kita dengar, kita serap, kita perjuangkan lagi.
Makanya kita suarakan pemerintah pusat harus bisa mendengarkan masyarakat yang di desa-desa.
Yang di kampung-kampung jangan seakan-akan demi kepentingan yang lebih strategis.
Demi kepentingan nasional yang lebih dianggap penting.
Masyarakat, hajat hidup masyarakat di kampung-kampung, di desa-desa ditelantarkan atau dikorbankan.
Itu yang jadi prinsip saya.
Yang harus saya bisa lakukan lebih banyak pasti ada kekurangan.
Dan berusaha untuk memperluas hak-hak istimewa itu agar

Untuk menjadi lebih signifikan di DPR meski masih